Om Koswara.
Omongan kita belum selesai nyampe.
Itu Om Koswara udah nungguin di depan, Pak.
Tapi kalau sekarang mah beda.
Orang yang tidak punya apa-apa.
Baik ilmu agama.
Atau ilmu pengetahuan umum biasa.
Itu tidak lagi semata-mata mencari ridho Allah.
Bukan lagi lillahi ta'ala.
Mereka menuntut ilmu.
Itu semata-mata untuk menjadi kaya.
Saya pikir dia itu masih anak-anak.
Tapi ternyata saya keliru.
Pola emosi Jennifer itu sama seperti pola emosi orang dewasa.
Bagaimana keadaan ladang?
Insya Allah bulan depan sudah bisa panen.
Jadi saya harus kerja ekstra keras.
Saya jadi tersadar akan ucapan Ustadz Kemet tadi.
Bahwa agama itu bukannya ladang untuk mengumpulkan harta benda, Mas Saum.
Tapi ladang untuk mentasarufkan harta.
Ladang amal untuk menginfakkan harta kita, Pak Saum.
Bapak selalu rindu tausiah-tausiah Pak Ustadz RW sebelum sholat.
Bagaimana kerjaan Pak Saum di warungnya Kang Koswara?
Rasanya Bapak kepingin kembali kerja di ladang kusoy.
Di warung Koswara. Bapak lebih banyak menyusahkan daripada membantu.
Ya mungkin Pak Saum belum terbiasa.
Jangan putus asa.
Terima kasih, Kusoy.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Insya Allah besok kita ketemu.
insya allah insya allah
Sepertinya Maeros dan Mak Encin.
Itu ingin dimakamkan di atas tanah saya.
Yang dipikirkan itu adalah.
Bekal yang akan dibawa ke sana.
Bukan di mana kita akan dimakamkan.
Tanah dan air kita.
Bukan lagi milik kita.
Bahkan untuk jenazah kita pun.
Tidak ada tempat di Cidahu ini.
Saya mau mengundurkan diri, Bu.
Kehadiran saya di sini hanya memberi masalah.
Pasti akan ada guru lain.
Yang mampu menangani anak-anak di sini dengan baik.
Kenapa nggak ditahan, Dok?
Kita itu hanya butuh orang untuk mendengarkan kita.
Pasti besok pagi Bu Yola akan mengajar lagi.
Bapak boleh masuk.
Jeniper itu sudah 2 hari tidak masuk sekolah.
Jeniper itu anak yang pinter.
Kalau Jennifer kerja di luar negeri.
Jeniper bisa ambil paket A atau paket B.
Jeniper pasti lulus.
Kamu dekat sekali sama Claudianya.
Itu ada Om Koswara.
Omongan kita belum selesai nyampe.
Itu Om Koswara udah nungguin di depan, Pak.
Pasti balikan. Belum.
Saya belum siap, Kang.
Saya mau istirahat.
Entin harus ingat ya.
Komandan hebat, bisa tahu.
Siapa dulu gurunya?
Aceng, si pejuang cinta.
Kasihan Pak Mul.
Malam Minggu Kelabu.
Waalaikumsalam, Mang Ocat.
Centin mau beli itu.